Polisi masih menunggu penyelidikan dari Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak.
Terkait kasus penelantaran dan kekerasan psikis terhadap 5 anak di hotel yang diduga dilakukan oleh seorang perempuan berusia 60 tahun.
Dan tidak hanya itu, penyidik juga mendalami catatan harta perempuan tersebut yang sudah menyewa hotel selama bertahun-tahun.
Kapolres Metro Jakarta Pusat Kombes Roma Hutajulu mengatakan sampai saat ini penyidik masih menunggu.
Penyelidikan dari Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak atau P2TP2A.
Terkait laporan penelantaran dan kekerasan terhadap 5 anak di dua hotel di Jakarta.
Sebelumnya, seorang perempuan 60 tahun berinisial CW.
Diketahui menyewa kamar hotel selama bertahun-tahun di Jakarta Barat dan Jakarta Pusat bersama sejumlah anak.
Perempuan asal Malang ini mengaku mendapatkan warisan dari orang tuanya dan mempunyai rumah di kawasan Ben Hill.
Kepada polisi, CW mengaku telah dirampok.
Pernah dirampok dan juga merasa trauma tinggal di rumah pribadinya.
Kasus ini terungkap dari laporan terkait adanya dugaan eksploitasi anak.
Polisi yang mendapatkan laporan langsung mendatangi hotel di kawasan Jakarta Pusat.
Dan mengamankan CW beserta anak yang diadopsinya.
Proses itu kita tahunya dari LPAI, LPAI yang melaporkan ke kita.
Jadi laporan itu kalau mau didalami prosedur bagaimana dia melapor, mending ke LPAI.
Karena ini kan kekerasan psikis, tidak ada barang bukti.
Barang buktinya hasil pemeriksaan psikologis.
Alat bukti ini kita tunggu hasil pemeriksaan dari P2TP2A, ahlinya yang mengatakan.
Belum, sampai dilimpahkan belum ada hasilnya.
Dan itu yang menyampaikan bukan saya, nanti ahlinya.
Makanya pada saat saya rilis, P2TP2A menyampaikan masih proses.